Jadi gini Bang, artinya kalau yang teriak nggak cuma Abang, kalau yang lain mengeluhkan hal yang kurang lebih sama.
Pemilu yang brutal, kos politiknya jauh lebih besar.
Kalau tadi kan kita bolak-balik ngebahas soal Pak Jokowi.
Nah sekarang kira-kira nggak ada urusannya dong sama Pak Jokowi kalau cost politiknya jadi lebih besar.
Kalau ya ini kan dimulai dengan apa namanya?
Memilih presiden pun di banyak tempat, termasuk di tempat saya.
Tapi banyak yang dapat amplop 300 ribu.
Lumayan, bukan hanya lumayan, luar biasa itu.
Karena biasanya untuk DPR RI itu nggak pakai duit.
Kalau di bawah mungkin, tapi DPR RI kalau dia apalagi incumbent.
Apalagi dia memang membangun hubungan dengan masyarakat itu baik.
Itu nggak perlu pakai duit-duitan ya.
Mungkin sekedar makan atau ganti ongkos.
Kalau sekarang karena pemilihan presiden aja pakai duit.
Lalu ada satu dua partai yang datang dengan duit banyak.
Wah, di sana sudah disiram dengan uang, kalau saya tidak.
Akhirnya inilah yang membuat kegaduhan itu.
Nah, ini kan yang membagi duit dengan apa namanya untuk milih presiden tuh yang ngaku ke saya itu.
Itu kan perusahaan tambang.
RKAP-nya akan tidak ditandatangani kalau sampai tidak ikut cawe-cawe.
Jadi apakah nggak ada hubungannya dengan Pak Jokowi?
Artinya gini, kalau orang kan sederhananya itu bilang gini,
Ya kalau serame itu, punya bukti sebanyak itu, ya udah dikumpulin dan langsung dilaporin.
Jadi harap juga dibedakan antara hak angket.
Hak angket ini akan bicara tentang penyelenggaraan.
Pelaksanaan undang-undang dan kebijakan.
Yang bertentangan dengan konstitusi atau aturan.
Atau yang berdampak pada rakyat banyak.
Pisahkan itu dengan hasil pemilu.
Karena kalau terkait hasil pemilu, tempatnya bukan di hak angket.
Kalau hasil pemilu itu jelas ya ada di KPU.
Kalau pelanggaran-pelanggaran adanya di Bawaslu melalui Gakumdu.
Kalau sengketa hasil itu ada di Mahkamah Konstitusi.
Jadi hak angket ini tidak bicara itu.
Ya, jadi hak angket ini melihat bagaimana pelaksanaan undang-undang.
Banyak undang-undang yang perlu kita pertanyakan.
Misalnya tadi Undang-Undang APBN, Undang-Undang Keuangan Negara, Undang-Undang ASN, Undang-Undang Pemilu.
Banyak lagi, termasuk apa namanya undang-undang yang berkaitan dengan netralitas aparat misalnya.
Itu kan banyak hal yang bisa diperiksa di situ.
Termasuk mungkin undang-undang KPK.
Dengan hak angket penyelidikan kita bisa memanggil KPK.
Benar nggak isu yang selama ini berkembang bahwa elit-elit partai politik ini disandra untuk turut apa maunya presiden?
Kalau KPK bilang tidak ada, akan terkonfirmasi bahwa tidak.
Ini kan penting tidak hanya untuk kami ya di 03 atau di 01, tapi juga untuk 02.